Kejuaraan voli tertinggi tanah air Pertamina Pro Liga 2016 sudah memasuki pertandingan akhir.
Laga final mempertemukan empat tim terbaik tanah air.
Tim voli putri Jakarta Electric PLN memenangkan pertandingan final dan berhasil menekuk tim Jakarta Pertamina Energi.
Perebutan gelar juara Pertamina Pro Liga 2016 yang berlangsung di Istora Senayan, Jakarta berlangsung sengit.
Final putri yang mempertemukan lawan sekota Jakarta Electric PLN dan Jakarta Pertamina Energy berlangsung seru.
Kekuatan imbang kedua tim memaksa game harus berlangsung hingga set kelima.
Jakarta Electric PLN lebih dulu memimpin dengan kemenangan di dua set pertama dan disusul oleh lawannya pada set ketiga dan keempat.
Set terakhir diakhiri dengan skor 15-8 untuk juara bertahan Jakarta Electric PLN.